BPJS Ketenagakerjaan memberikan kredit rumah murah bagi pesertanya dan kredit konstruksi murah ke pengembang properti.
BPJS Ketenagakerjaan menyediakan dana hingga 5 triliun rupiah di tahun 2017 untuk proyek ini.
BPJS Ketenagakerjaan menandatangani nota kesepahaman dengan 4 bank BUMN, di antaranya Bank BTN, Bank Mandiri, Bank BJB, dan Bank BRI.
Untuk menyalurkan tiga jenis pinjaman rumah murah bagi pesertanya.
Pinjaman itu antara lain kredit kepemilikan rumah atau KPR, pinjaman uang muka, dan kredit renovasi rumah.
Syaratnya peserta minimal 1 tahun untuk program JHT, Jaminan Hari Tua.
Sedangkan tingkat bunga ditetapkan 3% ditambah suku bunga acuan Bank Indonesia.
Sekarang BI 7 Days Reverse Repo Rate ya yang dipakai.
BPJS Ketenagakerjaan menargetkan terbangun 25 ribu rumah tahun 2017 yang berlokasi di seluruh Indonesia.
Dengan plafon pinjaman maksimal 500 juta rupiah untuk KPR dan kredit renovasi 50 juta rupiah.
Kasihkan sekitar 5 triliun untuk saat ini.
Kembali di anggaran kita.
Kalau animo masyarakat cukup besar, kita akan tambahkan.
Jadi kita ini bukan back to back financing, bukan.
Tapi bentuk kerjasama antara BPJS Ketenagakerjaan dengan